Seorang wanita bernama Sukiah selama 27 tahun hidup memprihatinkan.
Tempat tinggalnya yang berada di Dusun Karangombo, Kecamatan Getasan, Kabupaten Semarang, juga sudah tidak layak huni.
Dinding rumahnya sudah rapuh dan sebagian gentingnya pecah.
Sejak ibunya meninggal dunia, Sukiyah yang saat itu berusia 10 tahun selalu menyendiri dan tak mau didekati siapa pun.
Ia tak mau masuk ke dalam rumah dan hanya tidur di teras rumahnya dengan beralaskan tikar.
Kondisi Sukiyah sejak kecil juga mengalami kebutaan.
Mengetahui kabar soal keberadaan Sukiyah, relawan dari aksi Cepat Tanggap Salatiga Ardian Kurniawan Santoso mendatangi dan mengevakuasinya.
Meski sempat berontak, Ardian terus melakukan tindakan persuasif pada Sukiyah.
Termasuk memotong rambut Sukiyah yang selama 27 tahun tak pernah dipotong.
Rambutnya yang sepanjang hampir 2 meter tersebut selain bau dan gimbal juga kotor dan banyak kotoran tikus.
Sekarang keadaan Ibu Sukiyah lebih baik dari yang kemarin ya, jauh lebih baik, amat-amat sangat jauh.
Beliau sudah bisa bercengkrama. Selain saya pun ada salah satu pengasuh yang bisa berbicara dengan dia dengan lancar.
Sukiyah kini mendapat perawatan di panti pemulihan.
Pemerintah Kabupaten Semarang juga menjamin perawatan medis untuk Sukiyah di puskesmas ataupun rumah sakit umum daerah tanpa dipungut biaya.
Seandainya Bu Sukiyah nanti membutuhkan perawatan kesehatan, kalau dari puskesmas nanti bisa merawat ya di puskesmas.
Seandainya harus di rumah sakit kita yang terdekat dengan Yayasan Efata ini ada di Ambarawa.
Ini kita gratiskan semuanya.
ini kita gratiskan semuanya
Selain itu, pemerintah kabupaten juga berencana memperbaiki rumah Sukiyah agar layak dihuni.
Ardi Widodo, Ungaran, Jawa Tengah.